Viral di media sosial karena aksinya terekam kamera CCTV.
Seorang jambret di Jombang berhasil dibekuk tim Satreskrim Polres Jombang.
Polisi bahkan menembak kaki pelaku lantaran berusaha kabur saat ditangkap.
Seperti inilah aksi ST pemuda asal Jombang saat melakukan aksi kejahatannya.
Dengan lihai ia mengambil handphone yang ditaruh di dashboard sepeda motor.
Tanpa diketahui sang pengendara.
Usai mencuri, pelaku kemudian kabur dengan santainya.
Aksi pemuda 21 tahun tersebut sempat terekam kamera CCTV.
Bahkan aksi tersangka viral di media sosial.
Berbekal rekaman tersebut, polisi akhirnya berhasil menangkap pelaku.
Dan menembak kakinya karena berusaha melawan saat akan ditangkap.
Ketika korban ini mengendarai kendaraan dan kebiasaan dari pengemudi kendaraan ini.
Khususnya ibu-ibu, meletakkan handphonenya atau barang berharganya itu.
Di laci yang ada di depan pengemudi kendaraan roda 2, khususnya kendaraan matic.
Itu kemudian dimanfaatkan oleh si tersangka ini.
Dari tangan tersangka, polisi menyita sejumlah barang bukti.
Salah satunya sepeda motor yang digunakan untuk melakukan aksi penjamretan.
Pelaku kini terancam hukuman 4 tahun penjara.